Di sisi lain, saudara, pengacara keluarga Vina, Hotman Paris Hutapea,
Merasa janggal DPO Pegi Setiawan sebagai pelaku pembunuhan Vina dan Eki.
Menurut Hotman, 5 dari 6 terpidana menyatakan Pegi bukan pelaku pembunuhan Vina.
Sehingga kuasa hukum meragukan Pegi sebagai pelakunya.
Hotman pun menyampaikan Pegi belum layak ditahan bila penyidik belum memiliki bukti yang cukup.
Terlebih, 5 terpidana kasus Vina menyampaikan Peggy bukan pelakunya.
Buktinya tidak cukup, memang belum waktunya untuk ditahan.
Apalagi 5 dari pelaku itu menyatakan bukan dia pelakunya.
Dan saya belum yakin.
Ada saksi yang memihak langsung dia melakukan itu.
Selain hanya satu orang itu yang mengaku.
Jadi intinya buktinya masih ragu-ragu.
Kakak kandung Vina mengaku kaget dan keberatan penyidik dari Polda Jawa Barat.
Menghapus dua dari yang semula tiga DPO kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon.
Pihak keluarga dan kuasa hukum.
Kini mendesak polisi tetap menelusuri dua DPO lain sesuai dengan hasil putusan peradilan.
Oke, sebagai tambahan, kami mendapat. Keluarga sangat kaget.
Kami keluarga meminta kepada kepolisian agar tetap dua DPO ini ditelusuri lagi.
Kan di pengadilan awal itu disebutkan.
Tiga. Kenapa sekarang berubah menjadi
Satu. Jadi ya kami keluarga sangat keberatan ya.
Yang Anda lihat ini adalah salah satu bukti yang diyakini ayah Pegi Setiawan, Rudi.
Untuk meyakinkan polisi jika Peggy ada di Bandung saat kejadian pembunuhan Vina.
Bukti itu berupa catatan pinjaman kuli di proyek.
Tempat Pegi bekerja 2016 lalu.
Selain itu, kesaksian teman Pegi dan pemilik rumah juga bisa membuktikan Pegi berada di Bandung saat peristiwa terjadi.
Di Bandung, ada lokasi Bandung sama saya.
Yang menguatkan teman-temannya ada semua, ngumpul semua.
Rancamanyar, Desa Rancakasiat. Bertambah.
Termasuk mertuanya yang punya rumah sekarang udah almarhum ya.
Tapi anak-anaknya juga nyaksiin ada di situ.
Teka-teki keberadaan Pegi Setiawan saat peristiwa pembunuhan Vina dan Eki 8 tahun silam menjadi sorotan.
Berdasarkan keterangan teman kerja saat kejadian,
Pegi berada di Bandung, ikut mengerjakan proyek pembangunan rumah kontrakan di wilayah Ranca.
Seorang warga Rancakasiat yang ditemui tim liputan Kompas TV bernama Iwan
Mengaku kaget dengan penetapan Peggy sebagai tersangka otak pembunuhan Vina.
Iwan mengaku tidak banyak berinteraksi dengan Pegi.
Namun ia membenarkan jika Peggy sempat tinggal di Rancakasiat bersama saudaranya.
Yang belakangan diketahui adalah ayah kandung Pegi.
Kenal, cuman kenal nama aja, nggak kenal orangnya gitu.
2018 ke 19. Itu di sini mengenalkan dirinya sebagai siapa?
Nggak suka ya. Cuman jajan, udah.
Di sini sama siapa sih?
Kalau sekarang kan udah ketahuan ayahnya.
Bahwa saat kejadian Peggy berada di Bandung.
Tak hanya Suharsono yang kemarin menyampaikan ke publik.
Satu persatu teman Pegi mulai bersuara.
Di antaranya Ibnu yang mengaku pada saat kejadian.
Ia bersama Peggy dan beberapa kuli bangunan lainnya.
Tempat pembangunan rumah kontrakan di Bandung.
Saat kejadian pembunuhan Vina.
Satu bedeng itu bareng, tapi posisi tidurnya nggak ingat.
Tapi intinya ada di situ ya.
Tanggal berapa Bapak ingat?
27 Agustus. Tanggal 27 malam ya?
Sama Pak Rudi, Peggy, terus Arman, saya Ibnu ya, terus Robi.
Teman-teman dan keluarga siap menjadi saksi yang meringankan bagi tersangka.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki, Peggy Setiawan.
Sebagian sudah mendapat surat pemanggilan pemeriksaan.
Yang direncanakan digelar pada Jumat 31 Mei 2024. Tim Liputan Kompas TV.